Aksi sujud yang dilakukan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini di hadapan ID Surabaya dan pengurus Persi.
Merupakan ungkapan usaha maksimal yang belum menemukan keberhasilan dari Wali Kota Surabaya terkait penanganan COVID-19.
Dari kacamata psikolog, upaya sujud yang dilakukan oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Merupakan ungkapan dari usaha maksimal yang belum menemukan keberhasilan.
Tak hanya itu, dalam aksi sujud yang dilakukan merupakan bentuk Wali Kota Surabaya membutuhkan dukungan.
Dari para tenaga kesehatan untuk bersinergi dalam penanganan kasus COVID-19 di Surabaya khususnya.
Sehingga beliau merasa bahwa perlu meminta maaf ya pada nakes karena rasanya kok apa yang beliau lakukan.
Usaha keras yang beliau lakukan, ternyata itu belum menurunkan jumlah orang yang positif COVID.
Sebelumnya, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.

Ikatan Dokter Indonesia dan para direktur Rumah Sakit Surabaya di Balai Kota.
Saat itu Risma sedang berdiskusi dengan seorang dokter senior spesialis paru.
Dokter menyampaikan bahwa di hilir masih perlu ditingkatkan edukasi agar rumah sakit tidak kelebihan pasien COVID-19.
Dokter juga menyebut bahwa ia masih melihat banyak warga Surabaya yang tidak patuh protokol kesehatan.
Tak diduga Risma langsung beranjak dan sujud di hadapan dokter tersebut sembari meminta maaf.